Hambamu pada saat hari ini berdoa.
Bagi orang-orang jalanan, fakir-fakir miskin, anak yatim piatu.
Dan mereka-mereka yang ada di kolong-kolong jembatan.
Kiranya belas kasih Tuhan ada di tengah-tengah hidup mereka.
Terima kasih Tuhan, kami berdoa.
Semua yang orang-orang yang mengaku beragama itu.
Punya kasih sayang kepada umat manusia.
Tanpa lihat agamanya, tanpa lihat sukunya.
Jadi jika kita tidak bisa mengasihi orang yang tampak.
Kita tidak bisa mengasihi Tuhan yang tidak tampak.
Tato melekat di tubuh.
Kaos berwarna hitam, celana jeans, dan sepatu boot.
Termasuk aksesori kalung dan rantai di dompet.
Bergaya nyentrik sudah menjadi ciri bagi pria berambut gondrong.
Kelahiran Probolinggo 17 Agustus 1975 ini.
Dia adalah Agus Sutikno.
Pendeta jalanan di Semarang, Jawa Tengah.
Sosok Agus Sutikno populer di antara kaum marginal.
Jalan Pandean Lamper 4 Peterongan di kawasan Kanal Banjir Timur Semarang ini seakan menjadi rumah keduanya.
Di jalan inilah Agus mendirikan Yayasan Hati Bagi Bangsa, sebuah yayasan yang melayani masyarakat miskin.
Karena mereka selama ini kan dianggap kaum-kaum liar, kaum-kaum yang terpinggirkan, marginal.
Makanya dengan hati saya, dengan tangan saya, saya ingin merangkul mereka.
Supaya mereka jadi orang-orang yang apa ya, di mata Tuhan tuh orang yang sangat sangat berharga.
Agus mendirikan yayasan ini pada 2000.
Sebuah ruangan disulapnya menjadi tempat bagi 150 anak usia 2 hingga 18 tahun untuk belajar.
Jauh sebelum yayasan berdiri dan berbadan hukum, kegiatan belajar seperti ini sudah dilakukannya.
Selama belasan tahun.
Mas Agus, sejak kapan Anda mulai menggalakkan aksi sosial dan kemanusiaan seperti ini?
Kurang lebih 14 tahun yang lalu.
empat belas tahun lalu
Awalnya didahului dengan melakukan pendampingan kepada siapa saja?
Melakukan pendampingan kepada para pekerja-pekerja seks, kayak PSK, banci, dan sebagainya.
Pada saat itu Anda melihat situasinya seperti apa?
Mereka itu seperti orang-orang yang memang butuh diri.
Rangkul, butuh di apa ya? Butuh dirangkul.
Nah, untuk melakukan pendampingan untuk kaum pekerja seks pada saat itu, apa yang Anda lakukan sehingga Anda berhasil membuat mereka mengubah pola pikir mereka untuk menjadi lebih baik begitu?
Saya kepada mereka menjadi sosok bapak, menjadi sosok seorang sahabat bagi mereka ketika mereka sakit.
Mereka pengen curhat dan sebagainya kepada saya.
Jadi orang sukses, berhasil, bermanfaat.
Ya, menjadi seorang sahabat bagi kaum terpinggirkan dilakukannya sepenuh hati.
Tak seperti yayasan pada umumnya, Yayasan Hati Bagi Bangsa dikelola oleh Agus seorang diri.
Untuk dari dulu sampai sekarang, ya banyak teman-teman yang apa ya, mereka bergabung.
Tapi karena kemungkinan mereka itu tidak punya hati untuk ke sana, tidak komitmen.
Ya mereka cuma sebulan 2 bulan.
Habis itu mereka kabur, pergi sampai hari ini.
Mayoritas anak-anak yang belajar di tempat ini adalah mantan anak jalanan dan putus sekolah.
Kegigihannya, Agus mampu mendidik mereka untuk berpikir lebih maju.
Bahkan tangan penuh kasihnya tulus membantu sebagian anak-anak ini dalam melanjutkan pendidikannya ke sekolah formal.
Mereka yang lebih dewasa senantiasa membantu Agus mengajar setiap hari sepulang sekolah.
Awalnya kelas mau naik ke kelas 1 SMA saya tidak bisa sekolah, melanjutkan sekolah.
Karena saya tidak, orang tua saya tidak bisa mensekolahkan karena tergantungan ekonomi.
Saya ketemu sama Om Agus, dipanggil sih, dicurhat.
Orang tua saya tidak mempunyai biaya.
Terus orang tua mendatangi Om Agus untuk bantu saya sekolah masuk di SMK.
Mengajar adik-adik, menambah pengetahuan adik-adik.
Saya diajarkan sama Om Agus, saya membagi pengetahuan dengan adik-adik.
Pada tahun ajaran 2017-2018, Agus berhasil membiayai belasan anak binaannya mengenyam pendidikan di sekolah.
Salah satunya adalah Dito Ramadan.
Remaja berusia 16 tahun, warga Kelurahan Peterongan, Kecamatan Semarang Selatan ini.
Nyaris putus sekolah karena kondisi ekonomi orang tuanya.
Anak sulung Sugiarto ini kini tengah duduk di bangku kelas 1 SMK.
Kemarin pas waktu masuk SMA kita nggak pegang sepeser pun uang.
Kita nggak pegang sepeser pun uang.
Terus dari Kak Agus ada penawaran kayak gitu.
Kalau memang Dito mau lanjut ke SMA.
Mending masuk II aja.
Di kan udah punya channel tuh sama pihak sekolah.
Jadi kita kalau seumpama kita masuk ke II, kita dapat potongan harga gitu.
Akhirnya dapat tawaran kayak gitu ya saya terima aja. Ya.
Saya berterima kasih banyak kepada Kak Agus, pada ibaratnya sama Kak Agus.
Terutama juga sama Kak Yula juga yang sudah mensupport saya, membantu saya juga.
Dibiayai sekolahnya Dito selama 3 tahun, langsung lunas.
Ya cuma itu aja, terima kasih banyak udah dibantu, udah disupport.
Seumpama saya ibaratnya biaya sendiri juga terus terang aja nggak mampu.
Pekerjaan saya kan serabutan. Kalau ada kerjaan saya kerja, nggak ada ya.
Melakukan pendampingan tanpa pamrih bukan hal yang mudah bagi banyak orang.
Agus selalu bersyukur ada saja perpanjangan tangan Tuhan yang membantu aksi kemanusiaannya.
Ketika Anda melakukan kegiatan pendampingan untuk orang-orang atau masyarakat di sekitar Anda.
Orang-orang pada umumnya memikirkan pendanaan.
Dana yang Anda butuhkan datang dari mana?
Saya percaya bahwa ini adalah kekuatan doa.
Jadi ketika butuh, Tuhan siapkan.
Nama yayasan pun tidak digunakan untuk menggalang dana.
Sampai hari ini belum pernah.
Sampai hari ini?
Tidak pernah meminta bantuan kepada siapa pun? Tidak pernah. Tidak pernah.
Lalu dari mana uluran tangan itu datang?
Dari banyak pihak, dari orang Hindu, orang Buddha, teman-teman yang lainnya, dari suku yang lainnya, bahkan sampai orang Kristen sendiri.
Termasuk di antaranya untuk menjangkau orang-orang yang punya penyakit, Anda membawanya ke rumah sakit.
Dokter begitu? Ya. Biayanya diambil dari situ?
Selalu ada uluran tangan.
Pas teman saya Waria sendirilah, dia kan dari bukan asli Semarang, sedangkan dia juga udah nggak punya keluarga.
Status dia lagi sakit.
Ya sakit parah lah.
Yaitu pas posisi itu pas sakit parah, semua yang ngurusi Mas Agus.
Dari rumah sakit.
Ya, teman saya dua-duanya itu udah almarhum semua sih.
Ya semua dari Mas Agus yang ngurusin.
Bukan hanya mendampingi anak-anak usia sekolah, Agus Sutikno juga aktif melakukan pendampingan kepada para penderita HIV/AIDS dan transgender.
Jalan Pandean Lamper 4 ini terkenal sebagai pusat panti pijat.
Tempat-tempat penjual jasa pijat berderet di jalan ini.
Di kawasan ini pula, Agus mendampingi warga termasuk transgender.
Bonita adalah salah satunya.
Pria asal Bangka Belitung berusia 76 tahun ini pernah mengalami masa kelam.
Ia mengubah penampilannya menjadi seorang perempuan.
Mantan pekerja seks ini bahkan pernah menjadi pecandu narkoba dan keluar masuk penjara.
Tahun 2003, ia menderita Parkinson setelah sebelumnya divonis positif HIV.
Kini ia meninggalkan gaya hidup lamanya setelah bertemu dengan Agus pada 2000.
Perubahan apa yang dirasakan dalam hidup Kak Bon sendiri setelah bertemu dengan Haris?
Banyaklah perubahan yang saya alami.
Saya kalau hari Sabtu pagi ibadah di Yayasan Hati Bagi Bangsa.
Terus mengenal Tuhan.
Walaupun saya udah usia lanjut juga, saya pikir nggak ada terlambat untuk bertobat.
Kamu sendiri menganggap seorang Agus Sutikno sahabat, keluarga?
Saya kalau ngeliat dia seperti ngeliat Tuhan.
Orangnya disiplin keras, tapi berwibawa.
Sudah seperti keluarga sendiri.
Jadi seperti keluarga, lebih daripada keluarga.
Sedangkan keluarga saya nggak ngakui saya sebagai keluarga.
Awalnya, tak mudah bagi Agus untuk melakukan pendekatan.
Sosoknya sebagai pendeta kerap dicurigai menyebarkan ajaran Kristen.
Awal-awal ada pastinya.
Ya mereka bilang takutnya nanti mereka jadi Kristen.
Dan mereka menyangka bahwa nanti saya akan menyebarkan Kristen di situ.
Padahal sampai hari ini tidak ada satupun yang masuk Kristen.
Tidak pernah ada.
Saya bilang bahwa kejahatan paling besar adalah itu.
Perlahan namun pasti, kini banyak warga menjalin persaudaraan dengan Agus, termasuk para waria.
Kaum minoritas yang kerap dicemooh masyarakat ini juga dirangkul oleh Agus.
Bagi Reima, menjadi seorang waria bukanlah pilihan.
Tampil layaknya seorang perempuan adalah jati dirinya.
Warga asal Grobogan, Jawa Tengah ini hijrah ke Semarang pada 2010.
Baginya, Agus adalah sosok penolong tanpa memandang perbedaan.
Mas Agus menolong nggak mandang status orang itu.
Mau dia orang jalanan, mau dia pengamen, mau dia gali, mau dia preman, mau dia waria, mau dia orang nggak mampu lah ibarat kata, yang bisa dibantu ya dibantu.
Pas teman saya Waria sendirilah, dia kan dari bukan asli Semarang, sedangkan dia juga udah nggak punya keluarga.
Status dia lagi sakit.
Yaitu pas posisi itu pas sakit parah, semua yang ngurusi Mas Agus.
Dari rumah sakit. Ya teman saya dua-duanya itu udah almarhum semua sih.
Ya semua dari Mas Agus yang ngurusin.
Ya, gayanya dia untuk pendekatan sama seseorang yaitu biasanya sih dilihat dari sisi sisi orangnya dia.
Dia itu sebagai profesinya apa dulu.
Biasanya mandangnya seperti itu. Profesinya dia apa dulu, pendekatannya di situ.
Nggak pernah yang namanya kayak semisal dia mendekati waria.
Gimana caranya waria itu biar tobat atau gimana atau berubah perilakunya.
Nggak seperti itu.
Tapi cara pendekatannya Mas Agus ya itu tadi, sering ngajak kumpul, share bareng-bareng kayak gitu.
Pertemuan kayak gitu.
Di yayasan sih biasanya kumpulnya.
Adalah pantang bagi Agus untuk menghakimi hidup seseorang.
Persaudaraan yang dijalinnya dengan kaum waria patut diacungi jempol.

Bukan dengan cara menggurui.
Namun Agus selalu memotivasi mereka untuk menjadi seseorang yang lebih baik.
Bahwa sekalipun kamu PSK, ketika kamu berubah hidupmu, saya percaya bahwa Tuhan akan mengubah kamu.
Karena satu hal, karena itu kasih.
Jadi bahasa kasih itu bahasa yang begitu luas.
Kasih itu tanpa batas.
Dan kasih itu tanpa syarat.
Kamu harus sama saya satu agama, satu organisasi.
Jadi kasih itu begitu universal.
Jadi puncak agama adalah kasih sayang bagi semua makhluk hidup.
Kesabaran Agus dalam melakukan aksi sosialnya tak lepas dari dukungan sang istri, Cynthia.
Bagi Cynthia, Agus adalah sosok berhati.

Mungkin ya kalau memang kita diajarkan baik-baik, tapi setelah saya menikah melihat suatu kenyataan yang real.
Yang apa waktu bisa saya diajak ke kolong jembatanan itu, saya nggak pernah seperti itu.
Tapi di saat saya melihat dia mengeluarkan air mata, merangkul seorang ibu, bahkan PSK, anak-anak pun saya tuh jadi langsung terenyuh hati.
Saya bukan terenyuh sedih, bukan.
Tapi saya berpikirnya begitu lama egoisnya saya.
Hingga saat ini setelah menikah baru Tuhan celikkan hati saya.
Ternyata masih banyak di luar yang lebih menderita daripada saya, daripada orang-orang yang di luar sana.
Meski berpenampilan nyentrik dengan banyak tato di tubuhnya, Agus adalah sosok pemimpin yang baik bagi keluarganya.
Awal kenal itu lebih nyentrik dari sekarang.
Jadi pakai anting di telinga.
Di hidungnya juga, bahkan di bibirnya sini juga ditusuk itu art gitu ya, kayak gitulah.
Dan lebih nyentrik gitu dengan stylenya yang sekarang.
Ya, awalnya sih takut gitu kan, lihat full tato ya, colornya.
Cuman lama-lama ke sininya setelah mengenalnya juga ternyata hanya fisiknya aja.
Tetapi hatinya luar biasa yang sampai saat ini saya juga harus banyak belajar dengan beliau, dengan suami.

Pernah hidup di jalanan, tak lantas membuat Agus patah arang.
Gelar pendeta didapatnya setelah lulus sekolah Alkitab di Jawa Tengah pada 2005.
Warga Kelurahan Jomblang, Kecamatan Candisari, Semarang ini.
Kerap membagikan pengalaman hidupnya untuk memotivasi umat Kristen di gereja-gereja.
Namun bagi Agus, seorang pendeta.
Tak melulu harus membagi kasihnya sebatas dinding gereja.
Mau diapakan saja saya mau, cuma saya tinggal ikut Mas Agus.
Soalnya gini, seandaikan saya punya biaya, saya obat jalankan.
Saya tidak punya biaya. Terus saya minta tolong, enaknya bagaimana?
Nah.
seperti yang terjadi hari ini
Parah.
Bagi Agus Sutikno, tak ada kata berhenti untuk menolong.
Mendengar ada warga yang sakit, ia tak berpangku tangan.
Kali ini, Agus mengunjungi Sumiati, warga Semarang yang telah lama tinggal di kolong jembatan Jalan Majapahit, Rawasari, Tembalang.
Perempuan berusia 61 tahun ini hanya bisa terbaring di tempat tidurnya.
Kakinya terluka parah akibat terjatuh dan lukanya tak kunjung membaik akibat gula darah yang dideritanya.
Di gubuk sederhana yang nyaris gelap inilah ia tinggal dan dirawat oleh temannya, Kasman.
Ya, Sumiati tinggal sebatang kara tanpa keluarga.
Gula sama darah tinggi.
Sekarang gulanya sembuh.
Kalau jalan jatuh, jalan jatuh lah.
Ini lukanya itu karena jatuh. Nah,
Saya ini mau periksakan, belum punya biaya, apa dia itu kena gula lagi, kan saya nggak tahu.
Mau diapakan saja saya mau, cuma saya tinggal ikut Mas Agus.
Soalnya gini, seandaikan saya punya biaya, saya obat jalankan.
Agus mengakui ia kerap kesulitan meminta bantuan pelayanan kesehatan gratis bagi setiap warga yang dibantunya.
Tak jarang ia merogoh koceknya sendiri untuk pengobatan warga.
Agus pantang berputus asa.
Kegigihannya membuahkan hasil.
Kali ini, sebuah rumah sakit mau membantunya mengobati penyakit yang diderita Sumiati.
Sumiati dievakuasi oleh tenaga medis menuju rumah sakit dengan mobil ambulan.
Sumiati adalah satu dari sekian banyak warga yang dibantu oleh Agus berobat ke rumah sakit.
Kegiatan kemanusiaan seperti ini dilakukannya dengan penuh kasih.
Bagi saya, kalau untuk hal-hal itu, bagi saya loh ya.
Baik itu sakit apa pun, karena itu sama-sama manusia.
Jadi bagaimanapun mereka, siapa pun mereka, sakit apa pun mereka,
Saya harus bisa untuk menangani mereka, merangkul mereka.
Dan bahasanya itu apa ya? Memanusiakan manusia.
Tanpa lihat faktor agama.
Apa pun latar belakangnya.
Di RSUD KRMT Wongsonegoro inilah Sumiati mendapatkan perawatan intensif.
Agus berharap semakin banyak rumah sakit yang memprioritaskan pelayanan kesehatan bagi kaum marginal.
Saya sangat apresiasi dan hal yang luar biasa.
Seandainya semua mempunyai jiwa seperti Mas Agus tadi, tentunya akan Indonesia kita ini sangat damai.
Dan kami rumah sakit sangat mendukung dan mensupport untuk kegiatan tersebut.
Karena kami tadi di depan saya sampaikan bahwa kami akan melayani siapa saja yang membutuhkan.
Yang bisa datang ke tempat kami, kami layani.
Yang tidak bisa datang, mereka ada yang mungkin tetangganya atau siapa yang menelpon kakak.
Kami.
Kami akan jemput.
kami akan jemput
Tak hanya sekedar melakukan aksi kemanusiaan, Agus juga memiliki kepedulian yang tinggi kepada warga di sekitar tempat tinggalnya.
Ini pindah ke sini pas
Awal 2017, Agus berhasil membuat puluhan keluarga di Kelurahan Jombang.
Blang bangkit dari keterpurukan dengan membangun sumur bor.
Banyak warga di kelurahan ini kesulitan mendapatkan air bersih sejak
Mereka harus membayar untuk mendapatkan air.
Nah, sekarang mereka sudah difasilitasi air seperti ini, prakaryanya Mas Agus.
Kira-kira adakah hal yang mendasar yang membuat Mas Agus membuatkan sumber air untuk warga?
Ya, karena bagi saya hidup kita, khususnya hidup saya itu satu hal ini jadi dampak, jadi berkat bagi banyak orang dengan membangunkan sumur ini.
Kini, dari 63 keluarga yang menghuni RT 6, RW 8, 35 keluarga di antaranya mendapatkan pasokan air dari sumur bor yang dibuat oleh Agus.
Salah satunya adalah Suparmi.
Warga sini kalau cari air memang sulit. Kalau dulu kita cari air harus turun ke bawah untuk cari air, dibawa ke atas dengan cara dipikul, atau kalau dulu orang bilang ngangsu lah gitu. Sekarang? Kalau sekarang ya langsung sudah sampai rumah. Agus Sutikno, sosok pendeta jalanan yang penuh kasih.
Stigma negatif masyarakat yang kerap melekat karena penampilannya tak lantas memupus semangat Agus untuk berbagi.
Ketulusannya menolong banyak orang, mengukir jalan kasihnya sebagai seorang pendeta tanpa mimbar.
Kasih itu adalah puncak.
Dari agama, puncak dari cinta.
Jadi saya ingin semua makhluk hidup, semua yang orang-orang yang mengaku beragama itu punya kasih sayang kepada umat manusia.
Tanpa lihat agamanya, tanpa lihat sukunya.
Jadi jika kita tidak bisa mengasihi orang yang tampak.
Kita tidak bisa mengasihi Tuhan yang tidak tampak.